Jumat siang, suasana di lobi Hotel Alexis di Jalan RE Marta Dinata, Jakarta Utara tampak berjalan seperti biasa.
Namun pihak keamanan hotel menjaga ketat setiap pintu masuk.
Sejumlah pekerja sedang mengecat dinding depan pintu masuk Hotel Alexis di Jalan RE Marta Dinata, Ancol, Jakarta Utara, Jumat pagi.
Lokasi hotel tampak dijaga ketat.
Wartawan pun dilarang masuk ke area hotel.
Sementara itu pihak Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi DKI Jakarta berencana mendata pekerja yang ada di Alexis.
Namun hingga Jumat belum ada tanda-tanda mereka datang kembali ke Alexis.